Sebagai jalur yang dilewati pemudik, Provinsi Jawa Tengah menawarkan segudang ikon kuliner dan wisata di berbagai kota, salah satunya di kota Solo.
Sayang rasanya bila pemudik melewatkan kesempatan untuk singgah dan menikmati kota budaya ini.
Liputan koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan ini atas kerjasama Pemprov Jawa Tengah dan CNN Indonesia.
Menekan pedal gas terus-menerus hingga kampung halaman akan membuat perjalanan mudik terasa biasa-biasa saja.
Ada baiknya pemudik mencoba pengalaman baru dengan singgah di berbagai ikon kuliner dan wisata di Jawa Tengah.
Bagi pemudik yang ingin melanjutkan perjalanannya ke timur, Anda bisa singgah di kota budaya di Jawa Tengah, yaitu di kota Solo.
Nah, di kota ini juga terkenal dengan beragam jenis kuliner dan salah satu yang terkenal adalah
Yang berbahan dasar daging kambing atau biasa disebut dengan tengkleng.
Tengkleng Bu Edi yang berada di antara Masjid Agung Surakarta dan Pasar Klewer ini adalah salah satu legenda tengkleng kota Solo.
Cita rasanya terpelihara sejak tahun 19.
Inilah tengkleng asli Solo yang menyajikan tulang kambing beserta dagingnya, berikut jeroan yang disajikan bersama kuah bercita rasa gurih.
Untuk menikmati tengkleng ini,
Pemudik bisa merogoh kocek 30 hingga 50 ribu rupiah per porsi.
Anda sebaiknya mengantre sebelum warung ini buka pada pukul 12.30 siang.
Pasalnya, tengkleng ini bisa habis dalam waktu kurang dari 2 jam.
Tergantung masakannya sama tangannya yang beda itu.
Apa ya, pincuan kayak gini loh bedanya.
Kalau banyak yang pakai piring ya.
Kalau sini kan ciri khasnya dari dulu kan pakainya pincuk.
Nah, kalau Anda penyuka kuliner.
Tengkleng rica ini bisa menawarkan kenikmatan tersendiri.
Hal lain yang menarik di sini.
Pengunjung juga bisa menyaksikan proses memasak makanan yang atraktif.
Khusus melayani libur Lebaran.
Tengkleng rica telah disiapkan agar semua pelanggan tak kecewa.
Bahan bakunya kambing ya.
Itu sudah ada 700 ekor kambing persiapan.
Ya, selain yang dipotong.
Yang dipotong sudah banyak, sudah ada 300-an kambing.
Soal rasa, inilah pendapat pengunjung.
Jadi karena saya juga asli Surabaya.
Jadi kalau nggak ke Solo, kalau nggak bawa tengkleng gitu.
Tengklengnya kan sudah termasuk recommended dari ini.
Kalau di area Solo untuk kulinernya.
Pedesnya gigit, mantul katanya.
Selain wisata kuliner,
Sayang sekali kalau pemudik melewatkan ikon baru wisata Solo.
Yaitu De Colomadu.
Bangunan ini awalnya adalah pabrik gula.
Yang didirikan Mangkunegoro keempat pada
setelah terakhir beroperasi pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pabrik gula ini disulap menjadi museum.
Dan diresmikan tahun 2008.
Mesin-mesin pabrik gula tetap dipertahankan.
Sebagai bentuk pelestarian budaya.
Tak hanya museum,
Sebuah kafe bernuansa senada juga disediakan.
Untuk memanjakan pengunjung De Tjolomadoe.
Anda dan keluarga beserta kerabat.
Bisa bersantai di Cafe Besali yang masih bernuansa pabrik gula.
Di sini disajikan berbagai jenis ragam makanan Nusantara.
Seperti bakmi Jawa, es oyen, dan juga nasi liwet.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Solo, Jawa Tengah.